Tuh ngorok dari tadi.
Puasa-puasa tidur mulu.
Kayak pengantin baru.
Ya enggak sih, Cing.
Cuma aneh aja.
Udah tua bacanya komik anak.
Ini komik baru ncing beli.
Emang Idaus sudah bisa baca?
Kayak TK aja belum deh, Cing.
Ya belum sih.
Daus kan seneng lihat gambar tuh.
Cing baca ceritanya.
Jadi ntar Daus lihat gambarnya.
Ini yang ceritain.
Biasa, pendekatan dengan maminya.
Maaf, Bu, kami dari pihak catering.
Siapa yang mesen catering?
Tadi Pak Ramadi telepon dan meminta kami datang ke sini.
Kok si Ramadi mesen catering?
Ya mana Babe tahu.
Tanya aja sendiri sama Ramadi.
Dalam bentuk apa ya?
Pak Ramadi sih tadi bilangnya.
Untuk acara buka puasa bersama.
Dengan anak-anak jalanan dan panti asuhan, Bu.
Dalam bentuk kotak.
Bukan, Bu, tapi prasmanan.
Nggak salah lagi.
Ini pasti pesenannya Rumana.
Anak nggak ada hari tanpa morotin ya.
Kok Rumana sih?
Rumana itu yang masuk anak jalanan.
Oh iya, benar juga ya.
Bener-bener Rumana ya.
Anak mukanya halus tapinya.
Morotin anak gue.
Dibatalin aja ya cateringnya ya.
Eh, kok dibatalin sih, Bu?
Kalau Ramadi tahu, Bu.
Biarin aja, Be.
Lagian dia main mesen-mesen aja nggak pernah izin sama kita.
Tapi kalau menurut Babe sih, Bu.
Ya, bagus juga.
Ramadi mengundang anak jalanan.
Ya, insya Allah Ramadi dapat pahala, Bu.
Pahala dari mana, be?
Anak kita itu udah riak namanya.
Supaya dapetin Rumana.
Nggak ada tuh pahalanya tuh.
Ah, sujon lagi.
Rumana itu kagak cinta sama anak kita.
Yang dia cintain tuh cuma duit.
Makanya tiap hari kerjaannya minta.
Anak babe juga sih.
Mau aja dibodohin.
Hatinya buta deh tuh.
Mau diapain lagi sih nih anak nih?
Beneran gak mau buka bersama?
Aku lagi banyak pekerjaan.
Ya udah kalau gitu.
Aku pamit dulu ya.
Bangun, Kong.
Semuanya 55.000.
Hei, bangun, Kom.
Mbak Rum, Bang Ramadi.
Abah sama Umi mana sih?
Abah sama Umi tadi pulang, Mbak.
Katanya sih mau istirahat.
Ya udah Rum, kita ke rumah kamu aja yuk.
Gak usah deh, Bang.
Rum mau bantuin di sini, bantuin Kokom.
Dia kan tidur nanti nggak ada yang jagain lagi.
Ya udah kalau gitu abang pamit deh.
Tutup aja deh tokonya.
Kok tutup, Mak? Kenapa?
Ya abisan ada kamu di sini juga kamunya tidur.
Nanti siapa yang jagain tokonya?
Iya sih, Mbak.
Habisnya Kokom beneran ngantuk, Mbak.
Ya udah deh, tutup aja tokonya.
Bau ya, Mbak.
Jadi malu Kokom.
Maklum sih, Mbak.
Ya namanya juga orang puasa.
Nanti baunya itu diganti sama kasturi di surga.
Yang bener, Mak.
Berarti Kokom gak usah beli bunga kasturi lagi dong.
Soalnya Kokom bakalan dapet di surga ya, Mbak.
Jadi ngirit dong.
Yaudah, tutup aja deh.
Ya, beresin semuanya.
Iya deh, Mbak.
Lagi sibuk gak?
Enggak kok, Mbak. Kenapa?
Kita buka puasa bersama yuk.
Aku yang traktir deh.
Ya, sebagai balas budi karena kamu begitu baik sama aku.
Gak usah ngerasa punya utang kayak gitu, Mbak.
Pakai balas budi segala.
Rum jadi gak enak.
Ya udah, nggak bales budi.
Kita bisa buka puasa di mana aja.
Mau makan apa aja yang penting.
Yaudah deh.
Tapi jangan terserah Rum ya tempatnya.
Mbak Rere aja yang pilih.
Ya udah, Rum.
Di kafe Balai Rakyat di dekat mall itu ya.
Soalnya satenya enak banget.
Terus iga bakarnya juga mantep banget.
Tapi Rum datangnya jangan pas maghrib.
Soalnya di situ rame banget pas jam buka.
Jadi jalan sekarang aja ya.
Ya udah aku jalan ke sana sekarang.
Aku tungguin kamu ya.
Makasih ya, Rum, untuk waktunya.
Tuh ngorok dari tadi.
Puasa-puasa tidur mulu.
Kayak pengantin baru.
Kenapa emang batal?
Sih, Cing. Cuma aneh aja, udah tua bacanya komik anak-anak. Ini komik baru encing beli.
Daus. Emang Daus sudah bisa baca? Kayak TK aja belum deh, Cing. Ya belum sih. Daus kan seneng lihat gambar tuh. Encing baca ceritanya biar paham. Jadi ntar
Daus lihat gambarnya, encing yang ceritain. Kompakan tuh. Biasa pendekatan dengan maminya.
Oke. Cing, nanti tolong beliin makan ya buat buka buat Abah sama Umi. Rum soalnya ada keperluan.
Anjing? Ya, Encing juga lah, Encing kan puasa. Nih. Beliin jangan lupa ya. Sip, beres. Sampai mana?
Tapi hubungan Ramadi sama Rumana itu emang harus direstuin. Mau apa lagi? Supaya dia nggak keluar.
Dari partai politik. Nah, kalau dia sampai ninggalin partai politik, waduh, Bu, bisa kandas impian Bapak.
Ini bagaimana bisa membangun negeri ini? Ya, Babe bayangin juga dong. Lihat nggak tadi? Tiba-tiba orang
Catering dateng. Katanya.
Si Ramadi pesen catering buat buka puasa. Ini nggak ada lain nih. Rumana nih cuma keinginan Rumana aja.
Ya biasalah. Orang kalau cinta itu kan biasa minta-minta sama pacarnya. Lagi pula berapa
Duit sih harga persemanan begitu, Bu? Masa yang begituan aja dipersoalin, kecil. Ini bukan.
Masalah harga ya, Be. Ini masalah adat istiadat kebiasaan dia tuh minta sana nuntut sini sama anak kita.
Kalau misalnya udah jadi istri gimana kalau kayak gitu terus? Biasalah, Bu. Perempuan itu kalau cinta.
Ya minta siapa lagi? Ya minta sama pacarnya lah, calon suaminya. Ya kan? Tapi nanti kalau sudah jadi
Istrinya ya pasti nggak begitulah. Ya nggak kurang juga pastinya, makin lebay. Bisa-bisa tuh dia minta.
Bang, mau no itu dong, nginep di hotel.
Bintang 5. Terus, Ramadi, ibu mau tuh ibunya mau makan di kafe. Emang anak kita
Bisa apa begitu terus? Mumpung misalnya anak kita jadi pejabatan. Emang apa masalahnya kalau dia mau tinggal di
Hotel bintang 5, makan di restoran mewah. Emang apa salahnya? Apa kita sama Ramadi bisa bangkrut? Enggak.
Lah ya. Ya kagak lah, 14 turunan. Amin, insya Allah. Nah. Tapi kenapa Babe sih nggak mau ngertiin perasaan ibu?

berpusing udara ngidah rhythm